Ketersediaan lahan yang luas di kota besar seperti Surabaya mungkin adalah hal yang langka.
Namun siapa sangka lewat inovasi budidaya tanaman sayur mayur kini dapat dilakukan di lahan sempit maupun gedung bertingkat.
Kebun Sayur Surabaya adalah salah satunya.
Lahan yang sempit kini dapat disulap menjadi bisnis yang potensial.
Anda pasti mengira ini tanaman hias kan?
Tapi Anda salah, ini adalah tanaman asli sayur mayur.
Ada suara gemericik airnya nih.
Tuh, masih ada air-airnya segini.
Tanaman hidroponik ini tanpa membutuhkan lahan yang luas bisa dilakukan di mana saja.
Dan ini hanya membutuhkan media air dan paralon, tanaman hidroponik bisa dilakukan.
Lahan seluas 600 meter persegi ini disulap menjadi kebun yang ditanami berbagai jenis sayuran.
Uniknya, kebun sayuran ini berada di tengah permukiman padat penduduk.
Kebun sayur ini dirancang khusus untuk membudidayakan tanaman dengan teknik hidroponik.
Teknik ini mengandalkan air yang telah diberi nutrisi dan dialirkan ke tanaman melalui paralon.
Bisnis keluarga yang berdiri pada pertengahan 2014 ini kini menjadi salah satu tempat alternatif di Surabaya untuk berbelanja sayuran organik.
Kita ngeliat pulang bisnis ya, jadi hotel dan restoran itu kan di Surabaya itu banyak.
Dan hampir tiap bulan.
Itu tiba-tiba ada yang baru.
Nah, itulah kita ngeliat berarti ada peluang bahwa gimana kalau kita nanam itu di kota supaya bisa nyediain sayur-sayur yang dibutuhin sama hotel-hotel itu.
Sayuran organik di sini dihargai Rp5.000 per ons.
Setiap hari, kebun ini dapat memanen 20 kg sayur.
Dalam satu bulan, kebun sayur Surabaya menerima order hingga 1 ton sayuran.
Omsetnya mencapai ratusan juta rupiah.
Kebun Sayur Surabaya.
Ini juga menjadi tempat bertanya bagi yang sekedar ingin tahu atau ingin mengembangkan bisnis melalui teknik hidroponik.
Yang saya dapatkan itu ilmu tentang pengembangan tanaman hidroponik.
Dengan cara pengembangannya juga, penanamannya juga cukup mudah.
Tanpa adanya tanah, kita juga bisa menanam tumbuhan.
Untuk mengembangkannya, selain menambah varietas tanaman, pengelola kini sedang mencoba menanam padi secara hidroponik.